K-pop memang tidak bisa dipungkiri begitu ya. Kehadiran mereka yang awalnya mewarnai dunia hiburan kini semakin meluas setelah banyak brand lokal Indonesia menggunakan mereka sebagai brand ambassador. Apa yang menjadi
Ya, kita akan bahas bersama co-founder Kopi Chuseyo, Alan Siduarta. Selamat malam, Mas Alan. Selamat malam. Sehat ya, Mas Alan ya? Annyeonghaseyo. Ya, Mas Alan, ini kalau kita lihat kan memang banyak sekali nih brand.
Mulai dari skincare, tadi ada kopi juga, ada juga makanan instan, marketplace nih, semua ramai-ramai menggandeng idol K-pop begitu ya.
Kopi Chuseyo melihatnya seperti apa? Apakah ini melihat tren atau gimana sih, Mas?
Oke, bener banget tuh. Jadi tahun belakangan ini semua kan menggandeng K-pop gitu ya.
Memang trennya kalau kita lihat kan ke arah K-pop.
Nah, tapi kalau dari Kopi Chuseyo sendiri, kita kan memang cafe K-pop ya.
Jadi target marketnya itu memang spesifik di K-pop.
Jadi kita benar-benar fokus ke Gen Z, ke kaum-kaum yang memang suka K-pop.
Makanya kita gandeng K-pop. Jadi bukan ikut-ikutan kalau Kopi Chuseyo.
Oke, ini berarti pilih brand ambasadornya dari idol K-pop bukan artis lokal karena memang sesuai dengan konsep dari kafenya begitu ya?
Betul. Nah, sebenarnya artis lokal atau kita bilang KOL lokal juga banyak yang ke arah Korea gitu ya.
Ada gandeng juga pernah sama ada Kim.
Darling, sama Alfiandi, sama Inspire juga ada.
Tapi kita kan karena kita cafe K-pop, of course pengennya kan beneran yang beneran dari Korea Selatan kapan nih, selalu ditanya gitu kan sama customer.
Akhirnya kemarin ini kita official semua.
Oke, dari sekian banyak kenapa akhirnya memilih One Us sebagai brand ambassador?
Wah, pertanyaan bagus sekali. Thank you pertanyaannya.
Jadi dari sekian banyak artis, of course kan pertama kita ini ya lihat dari relationship.
Karena kalau kita kayak pilih brand ambassador itu kan kita bukan cuma oh mana yang paling tenar, mana yang paling misalkan return of investment yang paling gede.
Nah, kebetulan Wan Asin ini agensinya namanya RBW.
Nah, kita dekat sama LBW.
Jadi Kopi Chuseyo itu sering, memang sering collab sama RBW.
Dari ada sebelum One Us tuh kita pernah sama Card.
Jadi salah satu idol juga di bawah naungannya RBW.
Itu kalau kadang kita bikin apa.
Virtual fan meeting.
Terus kalau mereka ada comeback gitu juga pasti collab lah, kita bantu promote.
Komunitasnya dekat sama kita.
Agensinya representasi yang di Indonesia juga dekat sama kita.
That's why ketika kita sudah pilih-pilih gitu kan, kita pilah-pilah.
Kayaknya One Us ini yang cocok.
Dan pas banget kemarin itu juga meledak ya.
Kemarin yang terakhir kan comebacknya.
Oke, nah ini proses penjajakannya berapa lama waktu itu, Mas?
Nah, kalau proses penjajakan.
Sebetulnya itu udah lama banget ya.
Kita dari awal buka Cafe Seo pasti pengen kan lihat.
Kita udah lihat-lihat.
Kita udah apa ya, kayak perbandingkan dari harganya, dari orangnya.
Kita ketemu sama agensinya.
Cuman yang benar-benar serius gitu.
Benar-benar kita udah ngomongin kayak detailnya nanti.
Deliverables-nya apa aja gitu ya.
Nanti skemanya kayak gimana.
Yaitu mungkin sekitar 3 sampai 4 bulan lah.
Oke, berarti cukup cukup cepat juga begitu ya, 3 sampai
Empat bulan sampai akhirnya bisa selesai begitu.
Itu karena tadi ya kita udah deket gitu kan.
Jadi udah kita sounding-sounding dari yang lama.
Cuman kalau misalkan kita let's say nih ya sama yang BTS atau Blackpink.
Waduh, itu waiting listnya bisa hampir tahunan kayaknya ya. panjang
Oke, Mas Alan, antusiasme dari Tumun di Indonesia gimana?
Oke, antusiasme dari di Indonesia nih, of course senang banget ya.
Kemarin kita launching di ini, di Lippo Mall Puri.
Mereka sih seneng banget teriak-teriak.
Kita undang datang juga ke atas panggung.
Ada dari perwakilan dari RBW-nya juga.
Waktu itu kita puterin ini video greetings-nya gitu kan.
Mereka semua ngomong gitu kan.
Nyapa fansnya di Indonesia.
Wah, itu sih benar-benar mimpi fansnya semua.
Sampai di atas panggung sampai speechless.
Sampai nangis gitu di atas panggung.
Ya kita senang banget sih.
After all kan Kopi Chuseyo tugasnya kita tuh kan ini ya.
Mendekatkan tadi antara fans sama idol gitu.
Kita jadi bridge yang ada di tengah-tengah.
Jadi responsnya bagus banget kemarin.
Oke, responnya luar biasa sesuai dengan harapan gitu ya.
Apakah sejalan begitu, Mas?
Dengan adanya idol K-pop yang jadi brand ambassador.
Sejalankah dengan penjualan sejauh ini?
Nah, pertanyaan bagus, Mas Reza.
Jadi of course kita secara apa ya tadi.
Idealismenya kita pengen bantuin fans ketemu sama idol.
Jalan tuh, Mas.
Nah, sekarang pertanyaannya secara bisnis gimana nih?
Karena brand ambassador Korea.
kita kan kita tau gak murah ya
Nggak ada yang murah.
Nah, mungkin yang perlu kita apa ya tahuin di sini kan strategi dalam hire brand ambassador.
Kalau di kita ini.
Sekarang ini kita nih tujuannya untuk brand awareness.
Sama untuk brand image.
Jadi untuk branding sebenarnya.
Jadi memang kita nggak ngukur dari sales.
Walaupun tetap kita ada goal dari sales.
Tapi itu bukan yang utama lah dari kita.
Kita ukur.
Tapi itu bukan yang utama.
Jadi kadang ada teman-teman kita gitu kan dari brand-brand yang lebih gede.
Mungkin mereka ngabisin.
Sampai jutaan dolar gitu.
Balik modalnya gimana gitu.
Ada yang marah-marah gitu ya.
Nah, mungkin itu.
Strateginya perlu dipikirkan gitu dari awal.
Kalau di Kopi Chuseyo kebetulan.
Strateginya memang buat awareness dan branding.
Jadi sales bukan yang utama gitu.
Yang penting kan komunitasnya dekat sama kita.
Itu udah bagus buat kita.
Harapannya ke depan mereka juga bisa loyal dengan brand ini begitu ya.
Itu yang lebih penting.
Karena kan kita pasti ngitung long term ya, Mas Reza ya.
Oke, Mas Alan, kalau kita ngomongin soal harga begitu ya.
Tadi kan sudah menyebut mungkin sampai dengan jutaan dolar.
Kalau dari One Us sendiri mungkin bisa bocorin sama kita kira-kira kisaran berapa sih?
Yang bisa aku bocorin sih.
Mungkin belum sampai jutaan dolar ya.
Kebetulan yang sama kita kemarin.
Belum sampai jutaan dolar gitu.
Jadi masih lebih apa ya?
Untuk kita belum sampai ngukur ke sales itu masih oke lah buat kita.
Pasti harapan terbesarnya namanya bisnis bisa balik modal nanti ya begitu ya.
Oke lah kalau begitu.
Diharapkan ke depannya juga bisa mengundang banyak sekali idol K-pop.
Nggak hanya mau mengirimkan video greetings, tapi sampai datang ke Jakarta.
Harapannya pasti begitu ya Mas Alan ya.
Terima kasih Alan Siduarta, co-founder dari Kopi Chuseyo.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.